Ya, kamu juga hati-hati. Sama-sama, Pak Surya. Bu Rosa.

Dalam waktu dekat. Membayangkannya saja rasanya aku nggak mampu. Oh, by the way, ini agak melenceng sedikit, tapi kamu tahu dari mana?
Mama sama Andin ketemuan di Danau Laguna.
Sama Andin katanya bukan dia yang bilang.
Mama tanya Michelle juga bukan dia.
Biar Rena tuh telpon.
Mama ketemu sama Andin.
Makanya aku langsung berangkat.
Pak Surya bisa tenang ya Pak ya.
Andin sudah sadar?
Kamu segera temui Andin di dalam.
Mungkin dia mau ketemu sama kamu.
Saya masuk dulu sebentar ya.
Udah ada apa-apa ya.
Terhadap.
Lagi, Bu, ya. Sama-sama, Pak Surya.
Benar artinya besar buat saya.
Ada orang lain yang percaya. Mas.
Udah tau nggak bisa berenang.
Ngapain pakai nyebur ke danau?
Di kolam renang aja kamu tenggelam, apalagi danau.
Emang kamu pikir nyawa kamu berapa? Selusin.
aku mau ke rumah
Bodoh ya, Andin.
Istri lagi begini.
Kok gitu sih, Mas?
Tapi aku lakuin ini kan demi mama.
Dan akhirnya mama maafin kita kan.
Maafin aku ya kenapa.
Aku gak mikir panjang.
Ku yakin kau.
Tanpa.
Bisa jangan buat saya dalam posisi seperti itu lagi.
Gak mau kehilangan kamu.
Apa ada keluhan?
Ada kepala yang sakit?
Atau nyeri di tubuh?
Enggak sih dok.
Cuma agak sedikit mual aja.
Itu hal yang wajar, Bu Andin.
Dikarenakan Bu Andin menelan air danau cukup banyak.
Hasil tes darah sudah keluar.
Saya hanya berikan antibiotik.
Untuk menghancurkan bakteri-bakteri.
Yang masuk dengan air tadi.
Jadi setelah ini.
Bila ada keluhan atau rasa sakit yang mengganggu.
Segera mungkin Ibu kembali ke rumah sakit ya.
Terima kasih banyak ya, Dok.

Kalau memang tidak ada sesuatu yang kamu tutupi dari aku.
Kenapa kamu harus bohong dan bilang gak ada rencana ke mana mana tadi?
Ini udah kesekian kalinya kamu bohong, Elsa.
Kalau sampai kali ini terbukti kamu berbohong.
Dan nutupin sesuatu dari aku.
Aku gak akan pernah bisa maafkan kamu, Elsa.
Takutnya ada orang yang kenal sama mobil aku.
Mama turun di sini ya.
Itu kafenya di sana.
Mama agak jalan ke sana sedikit nggak apa-apa kan?
Oh gitu, Ren.
Udah tenang aja.
Makasih ya, Ma.
terima kasih ya mak
Hati-hati.
Ki, aku pamit dulu ya, soalnya aku udah mulai praktek lagi.
Ya kemarin-kemarin kan aku sempat cuti karena jagain Tante Rosa.
Oh, Mbak Mici mau berangkat.
Biar bersihin, manasin sekalian gitu mobil.
Nggak usah, Ki, aku dijemput kok sama Angga.
Tuh kan, Mbak Mici itu sebenarnya beneran kan pacaran sama jerapah?
Apaan sih kamu, Ki? Enggak kok, aku gak pacaran.
Aduh, malu-malu gitu.
Kalau nanti Mbak Mici pacaran sama Mas Jerapa, pasti anaknya namanya Mi apa?
Mie apa? Apa tuh mie apa?
Mie apa? Michelle dan Jerapah.
Kepanjangannya mie apa cius?
Aduh, Ki, Ki, kamu tuh ada-ada aja deh.
Udah aku pamit dulu ya.
dia gak immer kukik sami
aku tak pernah pernah c hears ganteng kamu sama diam diam
Sempurna sekali hidup ini.
Mau ngapain dia?
Kok belum ada sih?
Kalau gitu gue cari tempat duduk aja deh.
kami mau ke pandora cafe
Itu orangnya.
Sama dengan foto yang dikasih sama Randy.
Sekarang saatnya aku foto buat kirim ke Randy.
Lebih aman parkir di sini.
Agak jauh dari Pandora Cafe.
Elsa udah datang.
Mbak Elsa sudah sampai di Pandora Cafe.
Aku.
Elsa.